Komisi Pemilihan Umum secara resmi membuka pusat informasi perhitungan suara.
Dan rekapitulasi hasil perhitungan perolehan suara pemilu 2000.
Hasil perhitungan suara pemilu yang disajikan di layar pada ruangan tersebut dilakukan secara real time.
KPU akan membuka pusat informasi rekapitulasi suara pemilu 2019 hingga 22 Mei 2019.
KPU menyebut peserta pemilu bisa menggunakan ruangan tersebut untuk konferensi pers dan sejumlah kegiatan lain terkait perhitungan suara.
Dua buah layar besar yang tersedia di ruangan ini berisi hasil rekapitulasi perhitungan suara dari semua TPS se-Indonesia.
Yang disajikan secara real time dan akurat.
Hari ini kami secara resmi membuka ruangan ini.
Ruangan ini menyediakan informasi.
Real time, real count yang dihimpun dari kabupaten kota melalui scanning image C1 dan entry data C1.
Kami mengundang semuanya.
Kementerian lembaga kita undang.
Peserta pemilu 01, 02 partai politik kita undang. Ya.
Kemudian pemantau pemilu juga kita undang.
Jadi sebetulnya ini sudah beroperasi sejak 2 hari yang lalu.
tapi secara real time real time real count yang dihimpun dari kabupaten kota melalui scanning image c satu dan entry data c satu

Dan ini akan dibuka terus sampai dengan tanggal 22 Mei yang akan datang.